Cedera adalah salah satu resiko saat berolahraga.
Bila tidak ditangani secara benar, pemulihan cedera bisa berlangsung lama dan bahkan bisa bertambah parah.
Seperti apa penanganan cedera yang benar?
Informasi yang berikut ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama tim redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Cedera bisa terjadi kapan saja dan di mana saja, tetapi penanganan awal itu sangat penting.
Karena akan mempengaruhi berapa lama proses recovery dari cedera itu.
Nah, penanganan pertama ini yang sering salah.
Bahkan atlet saja itu belum tahu bagaimana penanganan banyak atlet.
Dan belum tahu bagaimana penanganan cedera yang benar.
Sebenarnya penanganan cedera yang benar pada awal, terutama pada awal-awal 72 jam pertama, 3 hari pertama itu sangat penting.
Yaitu ada istilah yang namanya RICE.
R itu adalah rest.
Jadi rest itu adalah istirahat.
Jadi kita mengistirahatkan regio yang cedera atau lokasi yang cedera.
Jangan dipakai dulu untuk berlari, jangan dipakai dulu untuk berjalan.
Supaya terjadi healing process, supaya terjadi penyembuhan.
Terus kemudian I itu adalah ice.
Ice itu adalah kita menggunakan es, yaitu dikompres es.
Karena kompres es itu sangat penting untuk mengurangi inflamasi.
Jadi ketika cedera itu terjadi perdarahan, terjadi inflamasi.
Dan ice itu fungsinya untuk mengurangi inflamasi dan bisa mengurangi bengkak.
Jadi nggak cuman kompres es tapi dibebat.
Nah, pembebatan itu adalah juga untuk mengurangi terjadinya bengkak.
Supaya bengkaknya itu cepat hilang setelah 3 hari pertama.
Itu salah satunya adalah menaikkan posisi cedera itu di atas level jantung.
Supaya peredaran darahnya lancar.
Sehingga terjadi bisa mengurangi terjadinya bengkak.
Jadi bagaimana penanganan pertama pada cedera itu adalah bagaimana kita secepat mungkin.
Untuk mengurangi rasa nyerinya dan mengurangi bengkaknya yaitu dengan cara RICE tadi.
Ini penting sekali diperhatikan untuk menangani pada saat diberikan pada saat atlet itu atau seseorang tersebut cedera.